Dan ketinggian air di aliran Sungai Ciliwung di Kampung Pulo, Jatinegara, Jakarta Timur perlahan mulai surut.
Seperti yang tadi disampaikan rekan kami, sebagian warga sudah mulai membersihkan rumah dan perabotan menggunakan air genangan.
Rabu siang, debit air Sungai Ciliwung menunjukkan tanda penurunan.
Meski begitu, sejumlah warga belum mau kembali ke rumah mereka.
Warga masih bertahan di pengungsian sambil menunggu air surut total.
Meski sampah dan genangan banjir masih mengelilingi rumah, beberapa warga mulai membersihkan rumah dan perabotan mereka yang terendam air dan lumpur.
Mereka menggunakan air genangan banjir karena fasilitas air bersih belum mereka terima.
Sebenarnya susah, banyak lumpur, lumpurnya tebal, harus bersihin, air kurang buat bersihinnya.
Air bersih, belum, karena belum ada lampu.
Warga yang berada di posko pengungsian masih waspada genangan air kembali naik.
Sementara pompa air terus beroperasi untuk mengurangi debit air yang menggenangi rumah warga.
Raff Raff Kahfi, Jakarta.